Setelah Kementerian Sekretariat Negara melarang Pemprov DKI Jakarta untuk menggunakan kawasan Cagar Budaya Monas untuk dijadikan sirkuit ajang balapan Formula E tahun depan.
Ada 5 opsi lokasi lain yang dimunculkan oleh Bambang Soesatyo, Ketua Ikatan Motor Indonesia.
Yang pertama, di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman.
Lalu opsi yang kedua berada di kawasan Jakarta Utara, yaitu di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Dan opsi yang ketiga masih di kawasan Jakarta Utara, yaitu di sekitaran Jakarta International Stadium.
Dan opsi yang keempat di JI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat yang biasanya digunakan sebagai tempat penyelenggaraan ajang-ajang akbar seperti Pekan Raya Jakarta.
Dan opsi yang terakhir atau yang kelima berada di kawasan wisata Ancol, Jakarta Utara.
Pemilihan 5 alternatif lokasi tersebut tentunya juga harus mengacu kepada sejumlah faktor dan variabel.
Yang mendukung dapat di.
Dijadikannya jalanan tersebut sebagai sirkuit balapan Formula E.
Mulai dari lebar jalannya, kualitas aspalnya, elevasi, jumlah belokan, dan juga tentunya tingkat kesulitannya.
Kami menjajal salah satu opsi jalan raya yang nantinya akan jadi sirkuit balap mobil Formula E di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Lokasi ini memiliki lebar jalan yang cukup luas.
Ada trek lurus panjang dan sejumlah belokan serta
Jembatan yang menghubungkan area kuliner dengan pantai reklamasi.
Hanya saja mayoritas jalan tak menggunakan aspal melainkan paving block.
Menurut Alexandra Asmasoebrata yang pernah berkecimpung di dunia balap mobil. Sangat luas walaupun Formula E ini kan dikenal.
Mulai dari karting hingga formula.
Jalan dengan paving block tak ideal untuk disulap menjadi sirkuit.
Selain itu, ada pula aspek lain yang harus diperhatikan. Seadanya gitu ya. Jadi.
Conblock itu bukan buat balapan.
Jadi pasti kalau di pick bagus.
Ada elevasi, ada hairpin,
Ada mungkin tikungan-tikungannya beragam.
Atau lurusnya juga aspalnya juga lebih bagus.
Tapi kalau conblock kayaknya sulit.
Kalaupun konblok berarti harus diaspal ulang.
Nah, biasanya kalau seperti kayak di Singapura gitu atau Makau,
Pitnya itu mereka punyanya permanen.
Jadi mereka akan membangun peat yang akan dipakai untuk tahun depannya lagi, tahun depannya lagi gitu.
Jadi mungkin pembangunan yang agak masif itu selain di sirkuitnya adalah di pitnya.
Gitu aja, atau nggak bisa pakai tenda doang.
Co-founder Formula E Alberto Longo Rabu lalu menyatakan.
Pihaknya bersama dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Ikatan Motor Indonesia.
Akan mempelajari 5 opsi lokasi untuk ajang balap yang akan dihelat 4 Juni 2020.
Ia menargetkan kepastian lokasi akan didapat sebelum Natal Desember mendatang.
lima lokasi yang berbeda dan kita sangat dekat untuk memiliki tujuan terakhir yang akan dihakimi oleh presiden
Was saying, it's five different locations, and we are very close to have the final proposal to be approved by the president. So hopefully.
Before Christmas, before the end of the year, we will be in a position to make an announcement about what is going to be the venue.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Kamis lalu menegaskan keputusan lokasi ada di tangan PT Jakpro.
Selaku perwakilan pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Formula E.
ini adalah pemerintah yang akan dihantar
ini adalah pemerintah yang akan dihantar
Ikatan Motor Indonesia yang ditunjuk sebagai steering committee.
Ini adalah sebuah kegiatan di mana kita semua bersama-sama melakukan sebagai sebuah kolaborasi.
Dan di bawah guideline arahan yang sepenuhnya nanti akan disiapkan oleh Pak Bambang Soesatyo dan seluruh jajaran IMI.
Lalu bekerja sama tentu dengan FIO. Formula E yang memiliki nama resmi ABB FIA.
Formula E World Championship adalah ajang balap khusus mobil listrik berkursi tunggal. Gets squeezed out, but the top three are in the same positions. It's Mitch Evans who's looking racy, trying to go round the outside of Nyck de Vries. Balapan ini digelar di sirkuit jalan raya dengan panjang 1,9 hingga 3,4 km yang diikuti 24 pembalap dari 12 tim. Can't quite pull it off. Three wide further back. Tom Blomqvist getting fed out into the wall. And there is Max Kruse going side by side with Mitch Evans. Look at that. No, oh, and there's the move from De Vries. Jakarta akan menjadi tuan rumah Formula E musim ke-8 yang sempat tertunda selama satu tahun karena pandemi COVID-19. Bold stuff to go up past Alex Lynn into the hairpin. Lynn gets sent out wide. Steering. Mardika Utama, Evan Askam, Jakarta. De Vries saying he's bent his steering, and there goes Rowland through.